Kita ke informasi lainnya, Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri menetapkan terpidana di Inspektur Jenderal Polisi Napoleon Bonaparte.
Sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan terhadap penista agama Muhammad KC di Rumah Tahanan Bareskrim Polri, Jakarta Selatan.
Rabu pagi, Irjen Pol Napoleon Bonaparte menjalani pemeriksaan di Propam Mabes Polri.
Polisi juga menetapkan 4 orang lain dalam kasus penganiayaan tersebut.
Keempatnya, DH, DW, H alias Coki, dan RT merupakan tahanan lain yang diduga turut membantu Napoleon Bonaparte.
Memukul dan melumuri kotoran manusia terhadap tersangka penistaan agama Muhammad KC.
Atas dugaan penganiayaan oleh Napoleon, Muhammad KC menderita 10 luka lebam pada wajah dan punggung.
Jika terbukti bersalah, Napoleon dan keempat tersangka lain disangkakan dengan pasal 170 KUHP ayat 1.
Dengan ancaman hukuman maksimal
Di mana di dalam gelar perkara juga disampaikan beberapa fakta-fakta, termasuk hasil-hasil kerja dari penyidik. Paling tidak ada 4 alat bukti yang disampaikan oleh penyidik yang sudah diperoleh dalam proses lidik maupun sidik, sehingga ada 5 tersangka untuk saat ini yang sudah di.